Anda yang akan mudik melalui jalur Pantura, terutama daerah Sukra Indramayu.
Pasti akan menemui para penyapu uang di Pantura di jalanan.
Di beberapa titik tepatnya setiap tahun.
Mereka mengais rezeki dari lemparan uang koin para pengguna jalan.
Usia para penyapu uang Pantura ini beragam.
Mulai dari orang dewasa hingga anak-anak kecil.
Rata-rata mereka adalah warga lokal yang bertempat tinggal di sekitar Jembatan Sewo.
Biasanya, mereka mulai duduk pukul 7 pagi hingga sore hari.
Menyapu uang di jalanan Pantura memiliki resiko tertabrak.
Karena puluhan kendaraan melintas dengan kecepatan tinggi.
Motif ekonomi masih menjadi alasan utama mereka melakukan pekerjaan ini.
Baru saya Bu Hadiah menyapu uang.
Bu dapat berapa tadi, Bu?
Hah? Ku dapat 1.000, 500.
Bu, dalam sehari biasanya dapat berapa sih Bu kalau total-total?
Berapa, Bu? 10.000, Pak.
Paling sedikit berapa?
Kalau sedikit 5.000.
Ini kan di pinggir jalan nih, bahaya orang lewat, ibu nyapu-nyapu.
Biasa bae, Pak.
Rata-rata saat arus mudik dan arus balik,
Tiap penyapu uang Pantura bisa mendapatkan uang 1 juta rupiah.
Jika jalanan Pantura macet,
Kemungkinan mereka mendapat lebih makin meningkat.
Namun sejak tol Cipali dibuka dan jalur Pantura sepi,
Pemasukan mereka menurun drastis.
Pak Casmana, ini dalam satu hari.
Sebelum ada tol Cipali, itu biasanya dapat berapa, Pak?
Kalau sebelum ada tol masih lumayan.
Biar saya orang nggak bisa jalan juga ya 50-60 mah dapat.
Sekarang setelahnya ada tol.
Gini hari aja baru dapat.
4.000.
Walaupun sudah ada larangan dan himbauan untuk tidak menyapu uang di Pantura,
Mereka mengaku akan tetap bertahan.
Para penyapu uang ini percaya
Yang mereka lakukan akan membawa berkah bagi keluarga.